Polri telah berhasil membebaskan seorang sandera melalui proses negosiasi.
Polisi menolak untuk memastikan bahwa masih ada sandera selain polisi.
Sementara Presiden Joko Widodo mengapresiasi penyelesaian insiden dilakukan dengan cara yang baik.
Presiden juga menyatakan tidak ada ruang bagi aksi terorisme di tanah air.
Tim negosiator Polri berhasil membujuk narapidana teroris.
Membebaskan seorang sandera dari rumah tahanan Makobrimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.
Sandra merupakan anggota kepolisian Brigadir Iwan Sarjana.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Setyo Wasisto menyatakan bahwa proses pembebasan sandera melewati proses negosiasi.
Setelah Sandra dibebaskan, Setyo menolak untuk memastikan bahwa masih ada sandera.
Selain polisi, karena hal itu masih dirahasiakan.
Pujuk mereka untuk mau membebaskan dulu. Ya, ini sandera polisi yang kita bebaskan dulu. Ya. Berarti masih ada sandera napi yang lain, Pak, di dalam? Saya tidak mengatakan begitu. Saya tidak akan menyatakan itu karena itu masuk dalam ranah yang masih harus dirahasiakan. Ya. Brigadir Iwan Sarjana merupakan satu dari 6 sandera yang semula menjadi tawanan oleh tahanan terorisme di Makobrimob Kelapa II.
Lima sandera lainnya telah tewas.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo mengapresiasi proses penyelesaian insiden dilakukan dengan cara yang baik.
Presiden Jokowi juga menegaskan bahwa tidak akan memberi ruang pada terorisme dan upaya yang mengganggu keamanan negara.
Terkait dengan upaya.
Pengendalian situasi dan pemulihan keamanan di Makobrimob yang telah selesai dengan cara-cara yang baik.
Perlu saya tegaskan bahwa negara dan seluruh rakyat tidak pernah takut dan tidak akan pernah memberikan ruang sedikitpun pada terorisme.
Dan juga upaya-upaya yang mengganggu keamanan negara.
Insiden kerusuhan dan penyanderaan oleh sejumlah narapidana terorisme di Makobrimob dinyatakan telah berakhir oleh polisi Kamis pagi.
Pendudukan sejumlah blok rutan, penguasaan senjata api dan amunisinya, serta penyanderaan polisi oleh para napi wajib menjadi pelajaran penting dan bahan evaluasi.
Mungkinkah ini hanya sebuah kecelakaan ataukah ada kesalahan sistem dalam manajemen sebuah rumah?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi Partai Nasdem, Teuku Taufiqulhadi.
Selamat malam Bang Taufik, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada peneliti Indonesia Police Watch atau IPW Neta Espane.
Selamat malam, Bang Neta.
Terima kasih sudah hadir dan melalui sambungan telepon ya, Dirjen Pas Kementerian Hukum dan HAM Sri Puguh Utami.
Selamat malam, Bu Sri Puguh.
Ya, baik. Kami masih nantikan kehadiran Bu Sri juga ke studio ya.
Ini sudah sampai di sini nih.
Sambil kita berbicara dulu Sri ya.
Bu Sri, ini kalau kita dengar pernyataan dari Pak Wakapolri yang menyebutkan di depan media dan berusaha meluruskan bahwa rutan ini adalah rutan bukan dari rutan Polri.
Tapi sebenarnya ini adalah Rutan Negara Cabang Salemba yang kebetulan berada di dalam kompleks Makobrimob begitu ya.
Nah, ketika itu kemudian ada tanggung jawab di bawah Anda.
Begitu sebagai Dirjen Pas atau Dirjen Pemasyarakatan.
Apa catatan penting yang menjadi evaluasi dari insiden kemarin, Bu Sri?
Jadi tadi sudah sama-sama kita terima tanggung jawab tersebut dengan memindahkan mereka semuanya ke lapas di Nusa Kambangan sesuai dengan arahan Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Dan kemudian di Nusa Kambangan sendiri sudah kita tempatkan.
Kebetulan sudah sampai di sana.
Mereka sebanyak 145 narapidana tahanan teroris sudah dibagi di tiga tempat sesuai dengan hasil asesmen dengan Densus 88, tentunya bekerja sama dengan pihak-pihak terkait.
Baik, sebelum saya sampai menantikan persiapan Bu Sri ya untuk masuk ke studio, saya ke Komisi 3 terlebih dahulu. Bang Taufik, secara umum Anda melihat evaluasi atas insiden kemarin seperti apa yang paling penting harus
Dijadikan bahan evaluasi?
Begini, yang harus diingat bahwa itu adalah itu kan lapas, tahanan, Rumah tahanan. Rumah tahanan.
Kemudian dicampur dengan sejumlah napi yang sudah ingkrah bahkan.
Ya, dari bercampur baur di sana.
Seharusnya itu tidak boleh seperti itu.
Yang kedua, kepada napi teroris.
Itu nggak boleh kemudian sangat lusi begitu.
Tidak boleh kemudian tidak ada pengamanan.
Sangat longgar, saya tidak pernah menganggap bahwa apa yang terjadi saat ini ya, yang terjadi kemarin itu adalah tercetus pada saat itu.
Itu sudah lama menurut saya ada perencanaan.
Kalau tidak, mereka tidak mungkin kemudian mencari celah, menunggu peluang ya.
Kemudian itu sudah ada persiapan.
Sudah ada pemikiran yang menurut saya sudah lama.
Kalau tidak, tidak mungkin mereka mampu kemudian berpikir sejenak.
Menguasai sejumlah blok.
Menguasai cerah blok.
Kemudian menabrak tralis.
Kemudian menyerbu 10 orang polisi yang ada di dalam itu yang berjaga-jaga.
Jadi 4 orang bisa melarikan diri.
Orang tewas di situ.
Kemudian satu orang disandra.
Itu menurut saya adalah sebuah pemikiran yang telah lama.
Sudah didesain begitu ya?
Saya heran sekali kok bisa.
Apa yang telah terjadi.
Yang telah terjadi.
Sesuatu yang telah direncana cukup lama itu.
Tidak diendus oleh kepolisian.
Itu menurut saya yang saya sangat.
Apalagi ini terjadi di dalam markas komando.
Di dalam agar
Maksudnya itu perusahaan markas komando jangan dihubungkan dengan komando.
Karena kan sudah kita sebutkan tadi.
Ini adalah tidak ada hubungan dengan Brimob.
Walaupun berada di dalam lingkup.
Dan yang menjaga kepolisian di situ.
Menjaga kepolisian di situ.
Baik, kita simak kembali ya.
Pernyataan dari Wakapolri Komjen Pol Syafruddin.
Terkait upaya untuk meluruskan begitu.
Bahwa yang terjadi insiden kemarin itu.
Adalah di rumah tahanan negara cabang Salemba.
Yang kebetulan berada di dalam kompleks Makobrimob.
Mungkin saya luruskan dulu sedikit.
Seperti dengan yang saya sampaikan pada tadi pagi.
Bahwa rumah tahanan yang berada di lingkungan komplek Brimob itu adalah rumah tahanan negara cabang Salemba.
Jadi yang bertanggung jawab adalah Kementerian Hukum dan HAM, dalam hal ini Dirjen Lapas.
Jadi bukan rumah tahanan anggota Polri.
rumah tahanan seperti biasa
Rumah tahanan.
Rumah tahanan seperti biasa, layaknya rumah tahanan.
Biasa.
Kebetulan itu berada di dalam.
Itu ditetapkan pada tahun 2006.
Rumah tahanan Brimob itu menjadi rumah tahanan umum.
Jadi tentu penyelesaiannya adalah kita akan selesaikan secara komprehensif.
Antara Kementerian Hukum dan HAM, Dirjen Lapas, dan kita sendiri.
Karena mau tidak mau karena berada di dalam komplek Brimob.
Pengamanannya tentu dari pihak Brimob sebagai bantuan kepada Kementerian Hukum dan HAM.
Jadi ini sudah dikoordinasikan secara saksama mulai dari beberapa bulan yang lalu. Ya.
Karena memang ini kondisinya sudah sangat overload seperti rumah-rumah tahanan yang lain.
Baik, saya langsung sapa Bu Sri Puguh Utami, Dirjen Pas Kementerian Hukum dan HAM.
Selamat malam Ibu, terima kasih.
Sudah datang ya, berupaya datang untuk ke studio CNN Indonesia.
Mereka semua sekarang sudah ditempatkan di lapas di Nusa Kambangan, ditempatkan di tiga lapas, batu, pasir putih, dan besi.
Sebelum ke sana Bu, saya ingin mengulik lebih jelas lagi sebenarnya rutan yang ada di Makobrimob ini kalau pandangan awam sering melihatnya itu adalah di bawah kepolisian, bukan?
Baru sekarang kemudian tersampaikan secara resmi begitu oleh Pak Wakapolri. Mungkin bisa jelaskan lebih jelas ke publik lagi.
Karena ketika ditanyakan apakah ini sebenarnya rutan yang super maximum security juga atau tidak.
Karena kok bisa kemudian para napi yang dititipkan di sana kemudian melakukan perlawanan, menjebol tembok, menguasai senjata, itu yang ingin dipertanyakan.
Karena ketika itu menjadi pertanyaan publik, kemudian ada jawaban polisi, oh itu bukan tanggung jawab polisi, sebenarnya tanggung jawab Kementerian Hukum dan HAM.
Nah, ini yang ingin kita cari tahu terlebih dahulu, Bu. Sebenarnya.
Bagaimana status dari rutan yang ada di dalam yang tempat insiden kemarin terjadi?
Oke ya, PP 27 tahun 1983 itu menyatakan bahwa Menteri Hukum dan HAM dapat membentuk atau menunjuk rutan di luar tempat sebagaimana dimaksud apabila dipandang perlu.
Maka pembentukan cabang rutan yang di Makobrimob itu berada di bawah Kementerian Hukum dan HAM tanggung jawabnya.
Sejak awal begitu memang.
Tapi selama ini pengamanannya, pelaksanaannya, manajemennya semua dikelola oleh Makobrimob.
Manajemen pengelolaan pengamanan dikelola oleh Makobrimob.
Oleh Makobrimob. Gitu.
Jadi ketika soal pengamanan memang Kementerian Hukum dan HAM tidak ada cawe-cawe lagi. Berbeda dengan rutan yang lain misalnya.
Kebetulan seperti itu. Jadi untuk apa namanya petugas kami tidak ada yang ditugaskan di sana.
Sekali lagi keterbatasan.
Keterbatasan sumber daya manusia.
Sama sekali tidak ada, Bu, ya?
Sama sekali tidak ada.
Bentuk kerjasamanya seperti apa? Bentuk pertanggungjawabannya kemudian seperti apa?
Karena ketika itu di bawah Kementerian Hukum dan HAM, tapi kemudian yang menjaga adalah kepolisian semuanya.
Bentuk pertanggungjawabannya akan seperti apa misalnya, Bu?
Kalau misalnya terjadi hal semacam ini, ada pemberontakan napi dan lain sebagainya, penguasaan sejumlah blok, gudang senjata dikuasai dan lain sebagainya.
Tanggung jawab dari Kementerian Hukum dan HAM harus yang bagaimana?
Bagaimana dalam aturan yang ada?
Dalam posisi seperti ini ya tanggung jawab keamanannya bersama ya.
Dan kebetulan kemarin-kemarin posisi lapas rutan kami untuk yang high risk ini memang belum selesai.
Nah, sekarang sudah selesai.
Ada 5 lapas yang ditetapkan oleh Bapak Menteri Hukum dan HAM sebagai lapas high risk dan siap menerima mereka.
Nah, sekarang ini mereka sudah ditempatkan di lapas high risk.
Mudah mudahan dengan kondisi yang seperti ini tidak terjadi lagi seperti apa yang sama sama kita saksikan di baru saja terjadi.
Baik, ada kritik sebenarnya Bang Neta begitu.
Karakter kepolisian, petugas kepolisian ini sifatnya adalah penegakan hukum.
Untuk pengelolaan rutan, menjaga napi dan lain sebagainya itu adalah skill yang berbeda.
Ada bahkan mungkin pelatihan tersendiri sebenarnya, Bu.
Nah, apakah memang sejak awal ini memang sudah salah?
Adanya rumah tahanan walaupun di bawah Kementerian Hukum dan HAM, tapi kemudian dikelola, dijaga, dan penjagaannya dilakukan oleh petugas kepolisian.
Yang mungkin saja ini saya tidak tahu.
Tidak dilatih untuk melakukan.
Memang kalau kita dari Indonesia Police melihat ya posisi rutan Brimob itu udah salah kaprah sejak awal.
Awalnya rutan itu didirikan untuk internal Brimob.
Brimob-brimob yang nakal ditahan di situ.
Tapi pernah juga pejabat kepolisian mengatakan.
Rutan Brimob ini di bawah lembaga pemasyarakatan, bukan di bawah Rutan Salemba.
Itu ketika Ahok masuk ke sana, orang mempertanyakan, kok Ahok sudah inkrah?
Kenapa ke rutan? Kenapa di rutan gitu ya?
Sempat waktu itu elit kepolisian mengatakan rutan ini bagian dari lembaga pemasyarakatan.
Nah, sekarang dikatakan rutan ini bagian dari rutan Salemba, kan kita bingung.
Dan anehnya lagi, kepala rutannya itu adalah orang Bareskrim.
Perwira menengah dari Bareskrim.
Sipir-sipir di sana itu nggak jelas posisinya, selalu berganti.
Ada 100, menurut data kita ada 165 tahanan di sana yang menjaga sipirnya 10 sampai 15. Oke, ya.
Kenapa kemudian mereka gampang dikalahkan, gampang menjadi korban, ditambah mentalitas mereka sangat buruk sekali.
Apa yang menjadi penyebab?
Indikasi yang membuat Anda mengatakan mentalitas buruk sekali?
Setelah jeda berikut ya, Prime News akan segera kembali dengan ulasannya.
Sebelum jeda tadi ada pernyataan yang perlu saya garis bawahi dari Bung Netapane mengatakan rutan di Komplek Makobrimob ini memang salah kaprah sejak awal.
Ini kan disebutkan oleh Pak Wakapolri sebenarnya kan.
Perlu saya luruskan begitu kalimatnya, bahwa rutan yang ada di dalam ini bukan rutan Brimob, bukan rutan untuk anggota Polri, tapi rutan yang berada di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Tanggung jawab adalah Kementerian Hukum dan HAM, begitu Bu Dirjen Pas tadi.
Tadi disebutkan seperti Ibu tadi menjawab bahwa tanggung jawabnya harusnya bersama-sama karena memang di situ yang menjaga kemudian kepolisian juga.
Nah, mungkin bisa Anda jelaskan lagi sebenarnya posisi.
Saya kira perlu saya luruskan juga pernyataan Wakapolri yang meluruskan tadi.
Karena kalau itu di bawah tanggung jawab Rutan Salemba, harus ada aparat dari Rutan Salemba di situ.
Harus ada aparat dari Kementerian Hukum dan HAM.
Dirjen Pas, Dirjen Pas ya.
Minimal kepala rutannya itu harus dari dirjen lapas gitu ya.
Sekarang kan kepala rutannya dari Bareskrim.
Nah, sementara si presiden.
Kalau alasannya itu dalam kompleks Makobrimob dan.
Jadi di sinilah dualismenya ya.
Itu dikatakan tigalisme malah.
Itu dikatakan rutan cabang Salemba.
Tapi tanggung jawab pengawasannya di dalam ya, manajemennya itu dari Barreskrim.
Tanggung jawab keamanannya Brimob.
Sehingga akibat Beda-beda nih ya.
Ada tiga lisme ini.
Brimob di luar.
Ya, pengamanan luar.
Akibat ada tigalisme ini menjadi tidak jelas tanggung jawab siapa gitu loh.
Itu akan berdampak kepada pola pembinaan.
Pola keamanan.
Di rutan itu.
Jadi ketika terpencar tanggung jawabnya itu menjadi merasa tidak full siapa yang bertanggung jawab.
Sehingga jangan heran kalau kemudian HP bisa masuk.
Hampir sebagian tahanan teroris di sana megang HP.
Kenapa kemudian mereka saat peristiwa itu bisa live ya, live.
Kenapa HP itu bisa masuk?
Ya karena mereka bayar ke petugas-petugas di situ.
Ini Anda mengetahui sendiri nih, bayar-bayar.
Saya tuh beberapa kali masuk ke sana.
Dan beberapa ada ya jenderal bintang 3 yang pernah ditahan di sana.
Begitu saya ke sana, semua kamar di situ terkunci dari luar, tergembok.
Berarti orangnya tidak di dalam?
Ini rutan yang berbeda atau rutan yang sama ini?
Di dalam Makobrimob tadi kan disebutkan oleh Pak Wakapolri kan ini bukan rutan anggota Polri.
Tapi rutan yang dibawa tanggung jawab Kementerian Hukum dan HAM.
Pengertiannya itu sebenarnya ada dua rutan yang berbeda.
Oh, itu juga.
Atau satu rutan saja cuma tanggung jawabnya pada dia.
Jadi itu tergantung situasinya.
Ketika Ahok masuk dikatakan itu bagian dari Cipinang.
Ketika ada kasus ini bagian dari Salemba.
Itu membingungkan sekali.
Dan apa namanya, Gayus juga pernah lolos dari sana ya.
Pernah keluar dari sana kemudian muncul heboh.
Gayus Tambunan ya.
Kemudian kepala rutannya dicopot.
Itu pejabat apa namanya perwira menengah dari Bareskrim.
Jadi inilah akibat bayar membayar itu di sana sehingga kepekaan dari petugas-petugas sana semakin rendah.
Sementara di situ dititipkan napi teroris yang high risk sebenarnya.
Oke, kalau napi yang apa tahanan yang lain pegang HP nggak masalah.
Itu sangat berbahaya.
Sangat berbahaya gitu.
Mumpung ada Komisi 3 ini penting sekali.
Itu menjadi catatan tidak?
Atau memang ada temui?
Atau Anda membantah apa yang disampaikan oleh Bung Netapane ini?
mungkin anda juga pernah turun ke sana
Kami kan dari DPR, bukan.
Mungkin dari Komisi 3 pernah turun ke sana memantau kan.
Justru kami nanti akan berkunjung ke sana.
Nanti tanggal.
14. Jadi hari Senin.
Kami akan informasi yang telah ada nanti akan kami konfirmasikan semuanya ke sana.
Dan kalau memang benar apa yang disampaikan oleh Bung Neta tadi.
bung neta pane
Itu menurut saya itulah sebuah pengelolaan yang menurut saya tidak tepat.
Itu agak kacau balau.
Kacau balau Anda bilang.
Menurut saya kalau memang seperti itu.
Jadi membuat sebuah tempat menjadi tidak jelas.
Jadi seperti hermafrodit begitu nggak boleh.
Karena itu menurut saya kalau memang seperti itu kita akan tanyakan.
Dan sebelum itu akan terjadi hal berikutnya.
Maka kita minta agar itu adalah diselesaikan.
Alhamdulillah ini dengan cepat sekarang ini telah dipindahkan mereka.
Jadi kita apresiasi kepada Dirjen Pas.
Dan pemerintah dalam hal ini yang mengevakuasi segera mereka.
Soal status rutan ini yang disebutkan ini di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi kemudian dikritisi juga oleh Bung Netapane.
Bahwa itu kadang-kadang dipakai sesuai konteks keperluan.
Mencontohkan kasus Ahok dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat status rutan ini?
Apakah memang belum jelas?
Ataukah sebenarnya sudah jelas?
Dari pantauan Anda.
Kalau itu memang itu jelas itu larutan.
Cuma kalau misalnya ada isinya kemudian adalah napi di situ.
Itu adalah sesuatu yang tidak tepat.
Nah, itulah yang kita sebut.
Itu agak tidak dibenarkan yang seperti itu.
Karena itu akan membuat nanti tanggung jawabnya.
Itu adalah menjadi tumpang tindih.
Dan ketika ada persoalan kemudian nanti saling lempar tanggung jawab.
Itu kan menjadi masalah nanti.
Ini karena itu kita akan luruskan itu.
Dan kita harapkan ini menjadi pembelajaran.
Saya kira dibubarkan aja rutan itu.
Sedang over kapasitas kok malah dibubarkan?
Kan udah dipindah semua kan.
Jadi dibubarkan, dikembalikan ke sejarah awalnya.
Itu tahanan untuk polisi-polisi nakal.
Sehingga nggak ada urusan sama Salemba, urusan Cipinang.
jadi tanggung jawab itu juga ringan
Dikembalikan ke fungsi awalnya untuk menahan anggota kepolisian.
Jadi kalau sejarahnya itu kenapa rutan itu kemudian.
Menjadi LP, menjadi rutan ya.
Itu sebenarnya untuk menyelamatkan salah seorang besan penguasa negeri ini.
Ketika dia diponis oleh pengadilan kasus korupsi.
Dia ditempatkan di situ.
Itu awalnya.
Itu awal sejarahnya.
Untuk menyelamatkan tanda kutip.
Sebelumnya memang rutan khusus untuk anggota Polri yang bermasalah.
Tahun berapa itu berubahnya?
Ya, ketika beliau diponis itu ditaruh di sana gitu ya.
Beberapa napi koruptor ya.
Bisa dititipkan di situ.
Terus belakangan napi teroris, apa bukan napi, tahanan teroris ditaruh di situ.
Sehingga menjadi semrawut.
Karena itu Indonesia Police mengusulkan bubarkan saja rutan itu, kembalikan ke sejarah awalnya.
Supaya tugas ibu ini ringan juga.
Nggak jadi kambing hitam terus.
Oh, Anda melihat Menjadi kambing hitam.
menjadi kambing hitam imunitasian
Ibu ini tidak punya wewenang di sana, tidak punya orang di sana.
tapi tanggung jawabnya ada berada di bawahnya
Ketika ada masalah, beliau.
Anda merasa seperti itu, Bu?
Tanggung jawab bersama.
Dan pada akhirnya ini menjadi awal yang baik untuk kita melakukan perbaikan ke depan.
Mudah-mudahan seperti tadi yang disampaikan oleh.
Bung Taufik ya? Ya, menjadi.
Menjadi dasar kami untuk melakukan pembenahan kelembagaan, kemudian penguatan koordinasi.
Kemudian juga kita akan tetapkan satuan kerja yang.
Tepat untuk itu.
Disadari bersama bahwa memang kita belum punya rumah tahanan negara yang levelnya untuk mereka yang high risk.
Sekarang ini baru punya 5 lapas yang ditetapkan sebagai lapas untuk mereka yang statusnya high risk.
Sebenarnya untuk kasus terorisme, entah posisinya itu sudah narapidana ataupun masih tersangka terduga begitu ya.
Saya tidak tahu menyebutnya sudah rutan negara Salemba atau rutan Makobrimob.
Karena ini kan masih jadi ini ya pembahasan ya.
Itu sejak kapan, Bu?
Ada napi teroris ataupun terduga tersangka teroris dimasukkan, dititipkan di rutan tersebut.
Beberapa tahanan dengan kasus teroris ini kan untuk pendalaman ada kaitannya dengan masalah masalah lain.
Memang tepat mungkin ditempatkan di sana.
Dan kalau sudah diputuskan inkrah tetap punya kekuatan hukum tetap dipindahkan di tempat kami.
Di tempat kami itu di mana misalnya?
Lapas yang luas.
Seperti sekarang ini kan mereka tersebar di 113 unit pelaksana teknis di seluruh Indonesia.
Dan yang terbanyak itu memang di Nusa Kambangan.
Mereka ditempatkan di Nusa Kambangan.
Dan karena memang.
Jadi ketika belum inkrah masih boleh.
Itu sejak kapan, Bu?
Ketika belum inkrah boleh ditaruh di rutan Makobrimob.
Saya tidak begitu ingat ini.
Beberapa waktu yang lalu. Yang
Itu atas izin dari Kementerian Hukum dan HAM tidak?
Karena kan tadi disebutkan itu tanggung jawab di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Kalau masih tahanan, memang kalau kita punya rutan ditempatkan di kita.
Nah, ini kebetulan dengan kasus khusus high risk teroris, kemudian juga dibutuhkan pendalaman-pendalaman.
Maka ditempatkan di cabang rutan Salemba di Makobrimob.
Memang benar itu namanya Rutan Negara Cabang Salemba.
Cabang Rutan Salemba di Makobrimob seperti itu.
Saya masih bertanya-tanya ini kalau kemudian menanggung jawabin Kementerian Hukum dan HAM.
Apakah kemudian perawatan kondisi rutannya itu juga berada di bawah Anda atau sama sekali tidak begitu?
Nanti setelah jeda Bu ya, Prime News masih akan segera kembali.

kambing ke terma
oke di mana
Kan di Mako.
Brimob itu ada enam.
Blok. Kenapa?

Ya, ya itu.
Penyidik ya. Pak, ini kan menggunakan senjata tajam, Pak.
Senjata tajam yang mereka dapatkan sebenarnya dari mana sih, Pak? Ya. Senjata tajam.
sebenarnya dari mana sih pak
Tajam didapatkan.
Dari mana-mana kan dia jebol ke mana-mana.
Dia dapat kaca dipecahkan.
Dia dapat besi, dia dapat apa.
Ini kan dijebol semua yang tadinya tanah.
Ruang tahanan itu disekat semua.
Ya, ruang-ruang itu ya.
Ada saja didapatkan.
Kalau terkait HP yang digunakan untuk.
Broadcast live itu dari mana, Pak?
Saya ingin menggarisbawahi.
Yang disampaikan oleh.
Wakapolri tadi, terutama ketika.
Dan lain sebagainya itu yang sebelumnya disekat-sekat.
Kemudian dijebol oleh para.
Napi. Apakah memang
Standar sebuah rumah.
Tahanan itu bisa mudah dijebol.
Kalau yang standar bangunan.
Untuk di jajaran.
Pemasyarakatan untuk lapas rutan.
Itu memang ada spesifikasi khusus.
Misalnya dari sisi pengamanannya.
Dan seterusnya itu memang beda.
Dengan bangunan pada umumnya.
Kalau yang di Mako dalam Makobrimob yang di
Konteks yang kemarin ini.
Kalau mudah dijebol barangkali memang spesifikasi.
Bangunannya tidak sama dengan yang.
Artinya tidak layak sebenarnya menjadi sebuah rutan.
Jadi begini, Mas Indra.
Tidak ada yang ideal.
Pada akhirnya yang minimal pun.
Dipergunakan untuk itu.
Karena overkapasitas.
Yang sekarang dialami oleh.
Isi lapas rutan itu sekarang sudah 243 ribu.
Sementara kapasitas hunian hanya 124.
Ini urgent sekali sepertinya ya.
Bahkan untuk yang napi yang high risk pun.
Harus ditempatkan di tempat yang tidak sesuai.
Untuk sebuah rumah tahanan begitu?
Jadi sekarang ini kan.
Setelah ditetapkan oleh Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Ada lima.
dikutuk oleh bapak menteri hukum dan ham
Digunakan untuk high risk.
Bangunannya, sarananya, dan seterusnya.
Memang sudah dilengkapi dengan lebih baik.
Mudah-mudahan dengan penempatan mereka di
Lapas Pasir Putih, Batu.
Dan sekarang ini pemerintah juga sudah.
Di Nusa Kambangan juga.
Dengan kapasitas 500 orang.
Itu di mana?
One Cell ada di Nusa Kambangan.
Jadi selain batu dan pasir putih.
Ada satu lagi lapas.
Yang sekarang sedang dalam penyelesaian.
Dia menggunakan teknologi yang memudahkan.
Jadi itu nggak mudah dijebol kalau itu ya?
Mudah-mudahan seperti itu. Jadi ada dan seperti itu.
Seperti itu.
Yang akan datang.
Mereka sudah bisa ditempatkan untuk.
Apa namanya, pembinaannya.
Bang Taufik, ini kan cukup ironis.
Dan juga tragis juga ya.
Kalau kemudian selain bicara.
Tanggung jawab ada di bawah siapa.
Bersama-sama tadi dan sebagainya.
Belum tentu yang melakukan penjagaan.
Memiliki kemampuan mengelola.
Memanage rutan atau rumah tahanan.
Ataupun lapas katakanlah seperti itu.
Lalu kemudian ternyata bangunannya.
Sendiri juga memang tidak layak untuk.
Isolasi terhadap orang.
Sedang bermasalah secara hukum begitu.
Ini kan cukup mengerikan sekali, urgent sekali tidak menurut.
Sangat, tetapi begini.
Bukan berarti bahwa lapas yang lain itu.
Sama dengan rutan itu.
Tidak, lapas-lapas yang lain itu.
Adalah persoalannya adalah.
Over capacity. Ya. Capacity. Jadi itu adalah problem.
Semua lapas di Indonesia.
Jadi banyak sekali mereka yang.
Masukkan ke dalam penjara.
Jadi sedikit semua hal itu akan dipenjarakan.
Jadi hanya yang di rutan Makobrimob saja ini yang memang. Yang itu memang.
Toh itu bukan kamar tahanannya yang.
Tetapi kan yang di.
Didobrak itu kan teralis. Ya. Kalau yang kita persoal.
Kalau emang kita.
Persoalan lapas di Indonesia.
Adalah yang over capacity itu.
Yang kemudian itulah menimbulkan.
Dan keributan, kemudian pemberontakan.
Di dalam dan sebagainya itu terjadi.
Itu memang ada.
Tetapi kalau misalnya adalah.
Berhubungan dengan struktur.
Bangunan dan sebagainya yang tidak kuat.
Dan sebagainya itu nggak bisa.
Dibandingkan antara yang.
Di Makobrimob ini dengan yang di tempat lain.
Lantas dengan hal tersebut, kalau misalnya.
Itu kita bertemu dengan
Menteri Hukum dan HAM ini.
Persoalannya hanya dua. Klasik.
Yang pertama adalah masalah.
Lapas ini. Yang kedua adalah.
Masalah imigrasi. Itu saja sebenarnya.
Jadi dua masalah itu. Masalah lapas dan imigrasi ya.
Dan selalu hal itu. Jadi ini adalah masalah.
Klasik. Jadi kita ingin.
Membangun Masalah klasik ini maksudnya pengertiannya harus.
Dari dulu tidak selesai-selesai persoalannya.
Karena kita anggarannya kan.
Anggaran selalu, jadi tidak.
Tidak bisa kemudian hanya kita.
Konsentrasikan kepada masalah.
Lapas ini saja, padahal.
Pos-pos yang di kementerian lain.
Di lembaga lain juga banyak.
APBN kita yang seperti sekarang ini.
Maka tentu saja tidak bisa kemudian.
Persoalan dengan sesegera mungkin.
Itulah problemnya ya. Tetapi kita.
Hukum dan HAM. Tolong ini.
Masalah ini dengan segala.
Persoalan yang kita hadapi sekarang ini.
Sebagai sebuah bangsa ini diberikan.
Perhatian. Ini adalah terus menerus kita lakukan.
Dan kita menganggap.
Bahwa apa yang telah dilakukan.
Baik adalah menteri sekarang ini adalah.
Cukup sesuai dengan.
Anggaran yang ada, itu adalah problemnya.
Baik, nanti kita akan.
Lanjutkan lagi bagaimana sebenarnya kondisi yang
Sebuah atau mereka yang melakukan.
Penjagaan dalam rumah tahanan.
Skill khusus apa sebenarnya yang
Harus dipunyai, apakah juga
Kemudian masalah salah kelola yang.
Sejak awal dikatakan oleh Bang Netapane.
Ini juga akan menjadi catatan penting.
Polisi di sandera napi di markas sendiri ini.
Tidak terulang lagi. Kami akan.
Baik, ada kajian dari.
Pernyataan begitu dari mantan.
Napi yang pernah berada di rutan.
Makobrimob bahwa ada.
Sejumlah kelemahan bahwa.
Ada beberapa tidak dilakukan.
Penjagaan dan lain sebagainya, sehingga membuat.
Ada kerentanan di situ.
Untuk bisa terjadi.
Peristiwa seperti kemarin. Berikut ini kami.
Hadirkan pernyataan dari Sofyan.
Sauri yang diwawancarai rekan saya Putri.
Ayu Tias tadi.
Lalu sebelum terjadi kerusuhan.
Saya datang ke sana untuk membesuk.
Beberapa ikhwan yang ada di Blok A.
Dan itu jelas.
Saya cuma hanya lihat penjaga ada 3 orang di sini.
Di sini tiga, saya tulis ya Pak ya. Ya, di sini tiga orang.
Di sini tiga orang, di sini kosong.
Karena saya bertemunya di sini dengan Ikhwan-Ikhwan.
Di Blok A. Di sini kosong, kemudian?
Ada satu dua dari.
Densus saja. Jadi ada.
Anggota Brimob ada.
Densus 88. Di sini dua orang. Dua orang.
Kemudian kalau di sekitar sini Anda sempat
Ke sini tidak? Ya, jadi setiap blok ini.
Ada sekitar 8 kamar.
8 kamar bentuknya.
Jadi mereka sepertinya menjebol.
Lalu masuk lorong.
Lalu mereka mungkin pertama kali.
Ke ruang penyidikan karena pada waktu itu.
Memang sedang ada penyidikan tiga orang yang baru.
Ditangkap di Bogor.
Disebutkan di situ penjaga tiga orang.
Ini 2 minggu yang lalu ceritanya.
Dia baru saja mengunjungi salah satu rekannya.
Lalu di situ hanya tiga yang menjaga.
Dan kemudian memang kondisi bangunan tadi.
Dijebol dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat kelayakan dari
Rutan yang berada di Kompleks Makobrimob.
Namanya memang Makobrimob begitu ya.
Memang pasukan elit dari.
Kepolisian, tapi kalau kondisi seperti ini.
Evaluasi paling penting apa?
Beberapa kali pernah masuk ke sana.
Di sana ada tiga bangunan rumah.
Itu bangunan rumah biasa.
Karena memang itu.
Tahanan polisi, internal polisi.
Dan mereka pasti.
Sampaikan, ya. Mereka pasti tidak.
Macam-macam lah, tidak mungkin.
Tidak perlu apa yang sangat kokoh, bangunan yang.
Jadi sangat tidak layak untuk.
Di luar kepolisian.
Karena sangat rentan digoyang aja.
Pintunya itu bisa jebol kok.
Anda mengetahui sendiri itu?
Saya beberapa kali masuk ke sana. Bagaimana.
Di mana senjata mereka.
Beberapa kali saya ke sana tuh.
Bahkan saya lihat kalau malam itu.
Kadang-kadang nggak sampai 5 orang juga.
Ada di situ. Paling banyak.
Kemudian yang teroris itu.
Dia bertingkat, ada sel.
Di atas ya di bawah.
Dan di belakangnya itu.
Itu lapangan parkir.
Lapangan parkir masjid.
Di belakangnya sini asrama.
Jadi kalau mereka mau berbuat sesuatu.
Rutan itu memang harus dibubarkan.
Kembalikan ke fungsi awal.
Karena akan terulang-terulang.
Baik, sebagai catatan dari Anda.
Seperti apa sebagai penutup?
Dan juga nanti sebelum ke Bang Taufik.
Yang paling penting dari pelajaran ini.
Jadi meningkatkan kewaspadaan.
Oleh seluruh jajaran.
Melihat kondisi yang terjadi di Makobri.
Kemudian kami juga akan.
Melakukan pembenahan kelembagaan.
Memberikan apa namanya perhatian lebih.
Kepada pamong petugas.
Yang berjaga untuk itu semuanya.
Sementara akan ada masuk dari apa?
Kementerian Hukum dan HAM.
Tidak dari Ditjenpas untuk ikut membantu?
Pengelolaan atau penjagaan rutan itu dengan peristiwa ini?
Baru saja kemarin hari Selasa sudah.
Kita kukuhkan 1061 satuan tugas.
Untuk Jawa Tengah saja.
Untuk Brimob, untuk Makobrimob ini bagaimana?
Tetap akan dikelola polisi.
Nanti tentu akan ada pembahasan.
Lebih lanjut ya tentang.
Rutan di Makobrimob ini.
Tapi intinya kita akan meningkatkan koordinasi.
Dengan berbagai pihak agar.
Menghilangkan sama sekali gangguan-gangguan.
Yang seperti ini tidak bisa kerja sendiri.
Komisi 3 catatan terakhir seperti apa?
Polisi yang nangkap, Densus bahkan yang.
Yang menjaga juga ini kan jadi.
Dendamnya masih terjaga kemudian. Tapi begini.
Saya ingin menekankan sedikit.
Walaupun agak di luar.
Ini adalah saya melihat dari sisi hal yang lain.
Karena petugas itu.
Apakah itu adalah.
Yang kita kritisi tadi.
Mereka kan tidak ikut di dalam persoalan kebijakan.
Tetapi mereka menjadi terbunuh. Ya.
Saya berpikir memang.
Tidak boleh itu adalah.
Aparat keamanan kepolisian itu.
Itu mudah sekali dibunuh oleh orang.
Kalau di negara lain itu adalah.
Ada undang-undang perlindungan terhadap polisi.
Dan aparat keamanan. Kalau kita tidak ada.
Kan hukumannya luar biasa ya. Hukuman luar biasa.
Di negara demokrasi seperti di Amerika.
Dan kemudian di Inggris itu.
Kalau misalnya polisi berdiri di
Kemudian ditabrak, ya, apakah mati?
Tidak mati itu hukumannya sampai 25 tahun.
Kita apalagi kalau membunuh.
Itu sangat berat kalau di Amerika dan Inggris.
Di negara. Saya berharap dengan.
Peristiwa ini mungkin kita harus membuat.
Sebuah undang-undang perlindungan terhadap.
Yang kedua, jangan sekali-sekali kita menerima.
Informasi dari sumber-sumber.
Yang tidak terpercaya.
Misalnya kasus seperti di dalam.
Makobrimob ini disebutkan.
Karena ada petugas.
Yang menginjak Al-Quran, membuang Al-Quran.
Dan sebagainya. Padahal ini urusan-urusan.
Makanan saja ya, yang kemudian.
Itu cukup membumbui dan menjadi kompor gitu ya.
Itulah saya berharap kepada masyarakat seluruh Indonesia.
Kita ingin melihat.
Persoalan kemudian menyembar-jembar lagi.
Kemudian agar kemudian apa.
Itu akan membuat mereka.
Demoralisasi nanti. Itu menurut saya.
Walaupun tanpa melepas, tetap harus ada kritik.
Perbaikan untuk pengelolaan.
Semuanya yang kita sebutkan tadi.
Persoalannya saya tidak, itu adalah sepakat.
Yang telah disampaikan oleh Ibu Tami tadi.
Kemudian disampaikan oleh.
Bang Neta Pane.
Neta tadi, itulah sebuah kritik.
Yang harus diperhatikan betul oleh.
Maupun dari Kepolisian. kepolisian.
Baik, kita lihat nanti seperti apa evaluasi terhadap.
Persoalan ini yang pasti.
Kita semua membahasnya malam hari ini agar.
Tidak terjadi lagi ironi.
Anggota polisi di
Sandra oleh napi di markas sendiri.
Terima kasih Bapak-bapak dan juga Ibu.
telah bergabung bersama kami di prime news malam ini
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.